Pertama kali kita ketemu.
Saya Tuan dari Jakarta.
Saya menyanyi ya Tuhan.
Pakdemu ya?
Tante mau ke mana?
Tante teh kudu ke Bandung sakedap nya.
Kok mendadak?
Iya, memang dadakan. Tante ada urusan di sana, tante ditunggu.
Ya, kamu jaga rumah, jangan bikin berantakan ya.
Oke Tante, tenang aja.
Ya, hati-hati jaga rumah ya.
Iya, hati-hati ya, Tante. Dah, Tante.
Hei, nih dasar si bule, ngelamun aja.
Bang, kenapa tuh muka kusut banget kayak dompet agung bulan?
Ada apaan sih?
Lu ngeledek gue ya? Gue kan nggak bisa baca. Terlalu banget lo.
Ini, Safira bilang dia tidak akan kembali kalau kamu masih ada di rumah ini.
Kabur dari rumah dia.
Bagus dong kalau gitu. Asik.
Gua jadi kagak ada yang godain lagi, kagak ada yang ngerasain lagi.
Biarin aja dia mantau, gak usah balik lagi.
Bagaimanapun juga Safira istri.
Oh, jadi lu lebih milih dia ketimbang gua.
Baik kalau caranya kayak gitu.
Biar gue yang pergi, biar Nek Lampir balik kemari lagi.
Bodoh amat, gue mau pergi.
God, no, Mas.
Dia selama ini berarti udah nggak nganggap gue bininya lagi.
Dia malah milih Nel lampir tuh, kuntilanak.
Dasar laki penipu, bule ketek.

Gara-gara ini semua.
Mas, bukan begitu.
Oh Mas, saya betul-betul minta maaf.
Saya tidak bermaksud bikin kamu sakit hati.
Asal kamu tahu aja.
Safira itu memang istri saya.
Tapi kamu tetap yang nomor satu.
Itu mah gegombal.
Dari dulu lu ngomongnya kayak gitu.
Tapi nyatanya tetap aja lu belain si Sapira atau kuntilanak.
Mas, masa kamu masih marah aja?
Kamu masih ingat nggak pertama kali kita ketemu?
Saya menyanyi ya Tuhan dengan senang.
Iya juga ya, Bang. Aduh, saya sampai lupa.
Iya bang, kalau kagak ada abang waktu itu saya lagi bawa cucian kepleset kulit pisang.
Buset deh, Bang. Saya bisa jatuh itu. Waduh, bisa kecengklak saya, Bang. Untung ada abang.
Oh Mas, kamu tahu ya, saya jatuh cinta sama kamu pada pandangan pertama.
Love at first sight. Makanya saya bantu kamu.
Pandangan pertama, pandangan pertama.
Aku berjumpa. Gitu, Bang.
Eh, dasar bule.
Omas, saya makin jatuh cinta sama kamu.
Senyum kamu bikin saya tergoda.
Eh, tergoda, tergoda mata lu soek.
Bilang aja emang seneng sama gue ketek.
Dan apalagi kamu kasih saya anak secantik Laura itu.
Jadi saya makin jatuh cinta sama kamu.
Iya dong, siapa dulu emaknya?
Benih embut-embutan Lala.
Ganggu orang tidur banget sih.
Hmm.
Aku suka banget.
Cocok banget buat aku.
Tau nggak, Dari, aku tuh seneng banget.
Karena orang pertama yang bilang happy birthday ke aku itu Daddy.
Terus aku langsung dikasih hadiah.
Iya, ini surprise.
Surprise-nya gede banget.
Sialan. Jadi cewek kuman itu ulang tahun.
Papi sampai ngasih dia kado segala lagi.
Aduh, gue lupa.
Hari ini Laura ulang tahun.
Laura pasti marah banget kalau tau gue lupa.
Cocok sama aku.
Aduh, jam itu jangan diambil dong.
Mulai sekarang jam tangan ini jadi milik gue.
Era, please jangan ambil jam itu, balikin.
Itu cuma cewek udik.
Lo gak pantes ya pakai jam tangan mahal kayak gini.
Tapi Era, itu kan hadiah dari Daddy.
Please, itu penting banget buat gue.
Lo tuh udah ngerebut semua kebahagiaan gue ya.
Pertama, lo bikin nyokap gue minggat dari rumah.
Dan sekarang lo bikin Daddy lebih sayang sama lo daripada sama gue.
Mau tuh apa sih?
Era, kenapa sih?
Lu benci banget sama gue, emang gue salah apa?
Wah, lu tanya.
Lu tanya kenapa gue benci sama lo?
Gue benci sama lo.
Karena lo udah masuk ke keluarga gue.
Lo udah ngerebut semua dari punya gue.
Dan mulai sekarang, gue akan ngerebut semua yang jadi milik lo.
Emangnya kamu pikir saya saha?
Kamu pindah sekolah.
Tante Opi nggak mau pindah sekolah.
Opi mau tetap sekolah di sekolah yang sekarang.
Emang gue salah ya?
Aku tuh lupa kok hari ini gue ulang tahun.
Oh gitu, pacar geningan.
Dengerin ya. Seharusnya kamu teh membawa pengaruh positif sama dia.
Apa? Mami di kantor polisi?
Sekarang mami kamu ditahan di kantor polisi.
Kamu tidak pantas bikin pesta di rumah saya.
Tidak pantas kamu bergaul sama orang-orang kaya.